Apabila saya mengulanginya, sanggup diproses sesuai hukum yang berlaku.
Cuman kan gue mikirnya.
Ya udah kita bikin sepakatin aja, Sam, pokoknya sebulan sekian ya gitu buat budget kamu ngopi-ngopi.
Berat juga menjadi penjual sayur keliling.
Keju mozzarella buatan Kota Batu ini dipatok dengan harga Rp90.000 per kilogram.
Nah, tapi ini kan menjadi conversation di dunia.
Tahapan pertama kita akan potong dulu bawang bombay.
Artinya dalam satu pekan kerugiannya mencapai tiket saja 213 juta rupiah.
Menjadi sambal dadak yang segar.
Kesamaannya adalah mereka membuat jarak, seolah membuat jarak dengan para pembaca kebanyakan gitu.
Investasi yang sekarang masuk itu masih sedikit.
Misalnya sekarang 200, 100, 200, 300 lah ya per hari.
Untuk persediaan di sini.
Kedua, bumbu harus memiliki warna alami.
Polri masih akan mengukur terkait kualitas maupun kuantitas informasi yang diberikan warga.
Tapi kalau perempuan emang nenun terus karena.
Kuliner ranah Minang yang berkuah dan memiliki cita rasa rempah yang kuat.
Itu kan belum sampai titik denial, tapi orang masih kayak.
Dalamnya dulu, nanti tepungnya itu banyak.
Mulai merambah untuk marine conservation.
Organ paru ya, dua kiri kanan.
Kondisi di mana hanya ada satu kasus.
Ikan ikan di sekitar Pulau Tidung menjadi lebih kecil.
Kebetulan saya sebagai sekretaris tim seleksi calon kepala daerah di DPP PKS.
Kita lihat selanjutnya bagaimana sih ketentuan pemberian THR ini kepada para pekerja ya.
Di tengah ketatnya persaingan barbershop Asgar,
Baik, terima kasih jurnalis Transmedia Kamaludin melaporkan dari Pamekasan, Madura.
Saya itu dari awal, nanti boleh dicek deh wawancara saya.